Pertemuan antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto membawa kesejukan politik di Indonesia.
Pertemuan pertama setelah keduanya bersaing di pemilu presiden 2019 berlangsung hangat dan penuh dengan senyuman.
Koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari, mendapat kesempatan untuk berbincang dengan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Untuk mengetahui lebih lanjut apa isi pembicaraan antara kedua tokoh bangsa tersebut.
Saat ini saya bersama dengan Kabinet RI di Istana Negara dan tadi Mas Pram kita sudah lihat pertemuan yang dinanti-nantikan banyak orang sudah terjadi hari ini.
Bisa sedikit komentar tentang pertemuan tersebut?
Yang pertama, pertemuan ini tentunya melegakan banyak pihak, terutama seluruh rakyat Indonesia yang memang menginginkan adanya kesejukan politik.
Dan pertemuan ini mempunyai makna yang sangat dalam bagi kedua pemimpin karena memang dua pemimpin ini adalah pemimpin yang bersahabat satu dengan yang lainnya.
Bahkan pilihan-pilihan MRT, pilihan makanan, itu sudah kita konsultasikan kepada Pak Prabowo maupun kepada Pak Jokowi.
Pak Prabowo hobinya sate kambing, sehingga kita siapkan sate kambing pada hari ini.
Demikian juga Pak Jokowi suka pecel, suka tempe tahu, ada pecel tempe tahu.
Dan di MRT mereka berdua hanya bicara berdua selama kurang lebih 17 menit selama perjalanan.
Apa yang dibicarakan?
Ya, tentunya untuk kepentingan bangsa bersama ke depan.
Mengenai detailnya beliau berdua yang tahu.
Walaupun kami berada pada gerbong yang sama.
Tapi yang menjadi menarik perhatian juga Mas Pram adalah kenapa memilih pertemuan ini di tempat terbuka umum dan kenapa di stasiun MRT?
Ya, di MRT, MRT adalah simbol dari sebuah tradisi atau budaya baru dalam transportasi.
Menunjukkan Indonesia sudah masuk pada fase sebagai negara menengah dan akan menjadi negara maju.
Kemudian kenapa terbuka?
Karena memang beliau berdua adalah pemimpin yang terbuka, pemimpin yang
Betul-betul lahir tumbuh dari rakyat.
Sehingga dengan demikian pertemuan ini dirancang betul-betul secara terbuka.
Bahkan jalan kaki pun hampir 350 meter ya.
Mas, satu lagi terakhir, ini yang dinantikan banyak orang, pertemuan sudah terjadi.
Rekonsiliasi sudah, soal pembicaraan mengenai orang-orang yang akan ditempatkan kabinetnya Pak Jokowi nanti?
Ya itu nanti urusan Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Tapi yang jelas seperti yang dikatakan oleh beliau berdua.
Sudah tidak ada lagi kampret dan cebong, yang ada adalah
Garuda dan Merah Putih.
Terima kasih, Mas Pram.
Demikian perbincangan singkat saya bersama Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Satu yang digarisbawahi tadi yang disampaikan oleh Pramono Anung.
Pertemuan Joko Widodo bersama Prabowo Subianto dimaksudkan untuk kembali merangkul kebersamaan.
Kembali merangkai kebersamaan antara dua pihak yang pernah terlibat dalam Pilpres 2009.
Saya Teddy Zuhari, kita kembali ke studio.